Kamu belum rapi sih? Katanya kita mau belanja.
Bahan-bahan makanan sisa kemarin juga masih ada kan.
Kita nggak usah belanja hari ini.
Ma, ada apa sih sebenarnya, Ma?
Ya, kita harus berhemat, Candy.
Mama udah gak punya uang.
Untuk menuhin semua kebutuhan kita sehari-hari.
Kamu kan tahu sendiri.
Pak Ferdinand pasti senang banget.
Kalau dia tahu warungnya hancur-hancuran. Nih, nih, nih, nih.
Ini buat lo ya.
Ini buat gua.
Ini buat lo.
Gawat, Ken, kalau begini terus.
Emang aneh ya, Mah.
Ada aja masalah yang selalu datang bertubi-tubi sama kita.
Pertama-tama ada cacing, terus yang kedua ada orang berantem.
Iya, mungkin ini cobaan buat kita, Ken.
Selama ini kan warung.
Kita udah maju.
Mungkin karena kita kurang derma.
Makanya ditegur sama Allah.
Paling enggak kalau misalnya warung kita.
Masih ada pelanggan.
Walaupun cuma satu orang.
Berarti kan tandanya kita masih punya harapan, Ma.
Bapak mau makan di sini?
Silahkan masuk, Pak.
Saya mau nagih.
Selama ini kita nggak pernah ditagih kayak gitu.
Selama ini ibu nggak pernah bayar uang keamanan.
Saya minta uang keamanan 1 juta.
Hah? 1 juta?
Kita nggak punya uang sebanyak itu, Pak.
1 juta? Bapak serius?
Mendingan saya bayar satpam aja sekalian.
Eh, Ma, gak usah bayar sama orang kayak mereka, Ma.
Eh, kemarin warung kita ada orang berantem.
Kenapa Bapak nggak datang? Kenapa Bapak nggak nyegah? Hah?
Diam kamu anak kecil.
Tenang, tenang, Pak, tenang, Pak.
Tapi jangan 1 juta, Pak.
Saya nggak punya uang sebanyak itu.
Mama, Mama apaan sih, ngapain bayar ke mereka, Ma?
Ya udah, 750.000 aja udah.

Enak aja lu jualan nggak mau bayar uang keamanan.
Ya udah, kalau lu mau bayar 500 ribu, tapi lu jangan jualan dulu.
Kalau nggak buka warung, gimana kita mau bayar sisanya nanti, Pak?
Gue gak mau tahu.
Itu bukan urusan gua.
Iya, sebentar, sebentar, sebentar.
Ini Pak, 500 ribunya.
Ya, lu masih punya utang 250 ribu. Cabut.
Di, kira-kira sekarang si

mas update nya udah positives
Tanya sama Eyang Ria, mungkin aja udah dapat kabar dari Alva.
Eh, Di, itu Eyang.
Ngapain di situ?
Yaudah samperin yuk. Yuk.
Enggak, Eyang cuma pusing sedikit.
Semalaman Eyang nggak bisa tidur. Mikirin Alfa terus.
Itulah Steven, belum ada kabar apa-apa dari Alva.
Eyang udah coba telepon Alva?
Udah, tapi tidak aktif.
Sekalinya aktif tidak diangkat-angkat.
Nggak usah khawatir.
Karena kemungkinan Alva tuh jalan-jalan dulu ke mana-mana.
Nengokin temennya lah di mana.
Aduh, pokoknya Eyang tetap aja khawatir.
Masa sampai sekarang nggak ada kabarnya?
Oh, bener kata yang Willy, Eyang. Bener itu.
Ya mungkin si Alva nggak langsung ke tempatnya yang Willy beli.
Beli oleh-oleh dulu buat Eyang Willy.
Beli kue atau mampir ke mana kayak gitu.
Alva tuh sengaja nggak minta dijemput supaya.
Ya biar surprise lah ya.
Ya, mudah-mudahan sih begitu.
Tapi Eyang tuh dari kemarin.
Tetap aja khawatir.
Perasaan nggak tenang begitu loh.
Dan kalau dipikir-pikir.
Mawar-mawar itu loh. Oh.
Oh, masalah bunga mawar itu, Eyang.
Oh, itu mah Eyang tenang aja.
Ternyata setelah Steven selidiki itu.
Itu ulahnya tetangga sebelah yang.
Iya, jadi tuh dia tuh nyemprot membasmi hama.
Nah, cairannya tuh.
Ya sehingga ya pada berguguran.
Oh, tapi Eyang tenang aja, Yang.
Itu dikasih pupuk dikit juga udah numbuh lagi kok.
Pokoknya Eyang nggak usah khawatir.
Tetangga sebelah juga udah minta maaf kok.
Malah dibeliin pupuknya segala ya. Iya.
Jadi bukan gara-gara firasat-firasat buruk.
Bukan gara-gara itu kok ya.
Eyang, mending sekarang Eyang istirahat aja ya.
Kita temenin sarapan ya. Eh, ya, mau ya.
Abis sarapan Eyang tidur aja ya, biar.
Biar yang sehat lah, ya.
Eyang, pokoknya Eyang tenang aja.
Aku bakal ngubungin terus kok.
Bakal ngubungin terus.
Terus kita SMS-in terus, Eyang, ya.
Untung aja lo kepikiran soal semprotan nama itu, Sip.
Eyang Ria tuh kepikiran banget tentang bunga mawar itu ya kan?
Nah, kalau kita nggak ngasih tau kayak gitu, waduh, bisa gawat ini.
Eyang Ria tuh nggak datengin tetangga itu dan nyemprot tetangga itu.
Kita bisa ketahuan kalau kita bohong, ya kan?
Coba lu sekarang SMS dia aja ya.
Lu SMS dia, jadi begitu dia buka handphone ada SMS lu dan dia langsung balas ya.
Buruan di SMS.
Fah lagi di mana?
Kita semua khawatir, apalagi Eyang Ria.
Dia udah mau.
Wah, kalau mereka benar-benar lapor polisi, bisa mati gue.
Bisa kelacak gua.
Ah, gue balas aja deh mendingan.
Buka, buka, buka, buka.
Gua baik-baik aja. Lagi jalan-jalan.
Dasar gila, kita khawatir sendiri setengah mati.
Malah di SMS potong gini doang.
Alva, Alva keterlaluan.
Lihat, lihat.
Wah, bener-bener sinting nih anak di.
Aduh, bukannya ngasih kabar dulu kayak kita.
Malah asik-asik jalan-jalan tuh anak.
Mendingan sekarang kita langsung kasih tau Eyang, Di.
Biar dia senang.
Eh, ntar dulu.
Tapi ntar sorean aja mendingan.
Ria lagi tidur.
Biar dia istirahat dulu.
Mama belum rapi sih?
Katanya kita mau belanja.
Bahan-bahan makanan sisa kemarin juga masih ada, Ken.
Kita nggak bisa belanja hari ini.
Ma, ada apa sih sebenarnya, Ma?
Ya, kita harus berhemat, Candy.
Mama udah gak punya uang.
Untuk menuhin semua kebutuhan kita sehari-hari.
Kamu kan tahu sendiri.
Sejak kejadian yang aneh-aneh itu.
Orang udah nggak mau ke warung kita lagi.
Udah hampir seminggu gak ada yang mau mampir ke sini.
Mama udah, Mama gak usah nangis ya.
Mama juga nggak perlu minta maaf.
Bukan mama yang salah kok.
Tapi Mama udah nggak bisa memenuhi kebutuhan keluarga, Candy.
Mama nggak bisa jadi tulang punggung keluarga.
Kasihan kamu, Candy.
Kamu harus menanggung semua ini?
Mama udah gak usah nangis terus, Ma.
Candy gak apa-apa kok hidup susah.
Nggak masalah buat Candy kok hidup hemat, Ma.
Udah Mama gak usah sedih.
Mama tuh orang tua terbaik yang pernah Candy miliki.
Mama tuh bukan orang yang gagal.
Mendingan besok kita cari lagi.
Candy mau bantuin Mama ya.
Duh, kasihan banget Mama.
Padahal dia udah usaha mati-matian buat warungnya ini.
Dari belum jadi apa-apa sampai laku begitu.
Mama pasti shock banget karena kejadian-kejadian kemarin.
Aku harus bisa bantuin Mama.
Aku nggak bisa ngebiarin mama kerja sendirian.
Aku harus cari kerja. Harus.
Aduh, aku bingung nih sama pasien yang nggak ada identitasnya itu.
Masa mau kita buang gitu aja? Kan nggak mungkin.
Iya, tapi kan nanti aku yang kena.
Aku punya temen, dia orang klinik.
Gimana kalau kamu aku kenalin sama dia aja?
Bagus deh. Oke, bener ya.
Ya, ada apa?
Bu, tadi ada telepon untuk Ibu dari Sylvie.
Suster rumah sakit yang di seberang jalan itu loh, Bu.
Ya, nanti saya telepon balik ya.
Udah berapa lama dia koma sih?
Hah? Seminggu? Aduh, kamu keterlaluan.
Buruan sekarang juga bawa ke sini.
aku mau pergi dulu

Nanti bapak kepala tuh bisa mencak-mencak.
Langsung pagi ini juga minta tolong ambulan bawa ke sini.
Dasar rumah sakit komersil.
Duit, duit, duit aja yang dipentingin.
Kesian juga tuh orang.
Pak.
Saya mau ngelamar pekerjaan. Oh, kamu masih kecil, nggak.
Bisa, kalau ke sana nggak bisa.
Oh, maaf, Dek, di sini nggak terima kerjaan ya.
Susah banget sih cari kerjaan.
Apalagi kantoran nyarinya sarjana lagi.
Terus aku gimana ya?
Kalau aku kerja jadi pembantu rumah tangga.
Mama pasti nggak bakal ngizinin aku deh.
Ya terus aku harus kerja apa?
Coba kalau ada Topan.
Dia pasti tahu deh.
Pekerjaan cocok buat aku.
Andai aja Topan di sini bantuin.

Sampai jumpa.